Yang berhak membubarkan anu Pak, keramaian adalah saya, bukan bapak-bapak.
Video amatir warga ini menunjukkan seorang pria marah-marah kepada sejumlah anggota kepolisian.
Pria yang marah dalam video diketahui bernama Lukman, seorang camat Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa.
Iya, perintah koordinasi dengan saya, Pak. Kita sama-sama ke pimpinan kecamatan.
Diketahui Lukman kesal dan marah saat mengetahui polisi hendak membubarkan pesta pernikahan salah satu warga di Desa Sendana, Kecamatan Mambi pada hari Minggu lalu.
Polisi hendak membubarkan pesta pernikahan karena dapat memicu kerumunan dan berpotensi menimbulkan penularan virus corona.
Namun Lukman yang juga ketua Satgas COVID-19 menentang rencana polisi.
Menurutnya, pihaknya telah mengimbau pemilik hajatan untuk mengantisipasi terjadinya kerumunan.
Menanggapi video viral itu, Bupati Mamasa akan memanggil Camat Mambi untuk klarifikasi.
mudah mudahan kemarin juga sudah kita lakukan pembubaran dan juga ada pemahaman dari pihak panitia
Sudah kita lakukan pembubaran dan juga ada pemahaman dari pihak panitia. Mudah-mudahan nanti dari hasil klarifikasi seperti apa nanti akan kita sampaikan.
Berdasarkan data yang dirilis Satgas COVID-19 Provinsi Sulawesi Barat tertanggal 27 Juli, tercatat penambahan kasus COVID-19 sebanyak 146 kasus.
Kasus baru di antaranya berasal dari Kabupaten Mamasa.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.